CNN Indonesia menggelar Ramadan Fest di kawasan Masjid Agung Al-Azhar Jakarta dan
Untuk mengetahui keseruan ngabuburit di sana, kami sudah terhubung dengan produser
Lapangan CNN Indonesia, Diana Valencia. Diana, selamat sore. Bagaimana Diana suasana Ramadan
Fest di Masjid Al-Azhar untuk hari ini? Selamat sore Elvira. Ini kalau saya tidak
Sedang melakukan laporan langsung dengan Anda. Ini rasanya saya berjoget, berdendang sedikit ya.
Dengan salah satu performers yang tampil di CNN Indonesia Ramadan Festival hari terakhir ini.
Untuk mengetahui sekiranya bagaimana semarak di Ramadan Festival hari ini, saya akan bergeser.
Sedikit Elvira, kemudian foto jurnalis CNN Indonesia Andika Surahmanto akan menunjukkan
Kepada Anda bagaimana suasana hari terakhir Ramadan Festival. Jadi Ramadan Festival ini
Menghadirkan sejumlah performers. Kalau kita kilas balik beberapa hari lalu ada Varsity dan
Tagore, kemudian juga ada Hero, dan yang sedang tampil adalah solois Islah. Nah, memang solois
Islah ini ya salah satu solois yang cukup terkenal ya kalau bicara soal lagu-lagu Islami.
Kemudian kalau bicara soal acaranya tidak hanya yang happy-happy saja, kalau Anda lihat ini memang.
Meskipun terik ya mataharinya di pukul 5 kurang.

Banyak penonton yang hadir, pengunjung yang hadir di CNN Indonesia Ramadan Festival untuk sekiranya.
Ngabuburit bersama nih ya di CNN Indonesia Ramadan Festival. Tapi sekali lagi Elvira tidak
Happy-happy-nya saja, tapi di Ramadan Festival ini juga ada kuliner bagi Anda yang sekiranya.
Masih bingung nih, aduh nanti buka puasa pakai apa. Nah, buat Elvira yang juga mungkin masih
Belum tahu nanti buka puasanya pakai apa nih? Di sini saya jelaskan ya Elvira, ada banyak banget.
Padang, ada empal gentong, ada soto mie Bogor.
Dan masih banyak lagi, aduh ini saya nyebutin sambil menelan saliva saya ya Elvira.
Karena saking banyak dan harganya pun juga cukup terjangkau ya.
Yakni mulai dari ada yang 15.000 sampai dengan Rp35.000.
Jadi perut bisa kenyang, kantong juga aman begitu ya.
Nah, selain itu Elvira, hari ini juga akan kembali hadir ya.
Tausiah bersama dengan Habib Muhammad Syahab.
Di situ kita bisa banyak sekali bertanya dengan Habib Muhammad Syahab.
Perihal tentang yang berkaitan dengan Ramadan ataupun soal keagamaan kita.
Kalau beberapa waktu lalu tausiahnya temanya tentang pahala yang dilipat gandakan di bulan Ramadan.
Apakah dosanya juga dilipat gandakan?
Nah, ini sebenarnya pertanyaan-pertanyaan yang sering kali kita tanyakan ya sehari-hari.
Tetapi mungkin masih belum ada jawabannya.
Nah, ke sini deh ya, ke Ramadan Festival.
Karena ini udah hari terakhir begitu ya Alvira.
Nah, saya akan menutup laporan langsung ini dengan sedikit pantun, boleh ya Elvira ya?
Bahasa Latinnya burung adalah aves.
Ini sudah hari terakhir, yuk ke Ramadan Fest.
Nah, kembali ke Anda, Elvira.
Harusnya saya bilang cakep gitu ya di Valencia.
Terima kasih sekali lagi.
Jadi bagi Anda warga Jakarta segera ke Masjid Al-Azhar.
Banyak sekali tadi jajanan takjil di sana.
Ada hiburan juga, jadi ngabuburit.
Bareng juga dengan Diana Valencia di sana.
Diana, terima kasih sekali lagi.